Kita beralih ke Gresik.
Meresahkan dan mengancam nyawa pengguna jalan.
Petugas Polsek Cerme Minggu pagi membubarkan balapan liar.
Untuk menangkap para pelaku, polisi melakukan penghadangan.
Dan menutup jalan perbatasan.
Puluhan pemuda yang hendak menggelar balapan liar.
Di Jalan Raya Dungus, Cerme Gresik.
Minggu pagi langsung dihadang petugas Polsek Cerme Gresik.
Anak-anak muda ini sontak semburat.
Begitu melihat polisi datang membubarkan aksi mereka.
Petugas langsung menangkap dan menyita kunci motor.
Sejumlah remaja yang berusaha kabur satu persatu berhasil ditangkap.
Namun sebagian lagi lolos dan kabur.
Melalui ganggang kecil di sekitar perumahan.
Di tengah aksi pengejaran, petugas Polsek Cerme.
Juga berhasil menangkap seorang pemuda yang kedapatan membawa pil koplo.
Pemuda tersebut langsung diamankan dan dibawa ke kantor polisi setempat.
Dalam razia ini, sejumlah warga yang geram dengan ulah para remaja.
Juga ikut melakukan penghadangan.
Dan pengejaran sambil membawa pentungan kayu.
Puluhan sepeda motor brong hasil razia.
Langsung dibawa ke Mapolsek untuk dilakukan pendataan dan penilangan.
Ironisnya, para pelaku balapan liar di bulan Ramadan ini.
kebanyakan berhasil menangkap
dan anak remaja di bawah umur
Untuk memberikan efek jera, puluhan anak-anak ini diberikan teguran.
Dan pengarahan oleh petugas Satlantas Polres Gresik.
Petugas juga memanggil para orang tua agar mengawasi anak anaknya.